Puluhan anak punk di Jombang terlibat tawuran saat hendak menonton konser.
Akibatnya sejumlah anak terluka dan satu orang pingsan akibat pukulan benda keras.
Satu persatu puluhan anak punk yang terlibat tawuran dievakuasi petugas kepolisian Resort Jombang.
Mereka ditangkap saat bersembunyi di sebuah sekolah di kawasan Kaliwungu, Jombang.
Sebelum diamankan, puluhan anak punk ini didata dan diambil fotonya masing-masing.
Mereka disinyalir tidak hanya bikin keributan tapi juga bertindak kriminal.
Selain mengamankan puluhan anak pang, seorang anak pang perempuan dalam kondisi kritis dan tidak sadarkan diri akibat terlibat tawuran.
Aksi tawuran sendiri bermula saat puluhan anak punk hendak naik truk untuk menonton konser.
Namun tiba-tiba dari belakang ia diserang puluhan anak punk lainnya menggunakan senjata tajam.
Mereka pun kabur menyelamatkan diri.
Mbak. Lah terus saya kirain gabung bareng budal ning Kediri.
Nah, nggak tahunya dari belakang, semuanya balat semua.
Klewang, batako.
Nah, teman saya bocor sini, banyak yang bocor.
Usai didata dan diberi pembinaan, rambut mereka dipotong agar terlihat rapi.
Petugas juga melucuti identitas pang yang dikenakan untuk menghindari aksi tawuran susulan.